Cuanki adalah kuliner favorit warga lokal yang namanya berasal dari model berniaga sang penjual.
Cuanki konvensional biasanya ditemukan di kawasan ramai seperti lokasi wisata atau taman bermain.
Penjualnya pun hanya bermodalkan bakul pikul yang menjajakan dagangannya dari rumah ke rumah.
Saat ini cuanki biasanya dijual dengan harga Rp10.000 per mangkok.
Dan keuntungan sang penjual biasanya tak lebih dari Rp300.000 per hari.
Siapa sangka jajanan kaki lima asal Tasikmalaya Cuanki ini bisa menjadi inspirasi bagi seorang wanita asal Cimahi.
Untuk membuat usaha revolusioner beromset ratusan juta rupiah per tahunnya.
Adalah Rosalia Rahma Putri yang berhasil menjadikan cuanki sebagai makanan siap saji alias instan yang bisa dinikmati di mana saja.
Kapan saja dan oleh siapa saja.
Tidak hanya oleh penggemar cuanki di Jawa Barat, namun siapa saja dari seluruh pelosok Indonesia kini sudah dapat menikmati cuanki.
Cuanki yang sejatinya dijual dengan berjalan kaki, kini dijual secara retail dan dapat dibuat sendiri di rumah.
Pada 2013, Rosalia yang akrab disapa Ocha.
Memutuskan untuk memulai usaha cuanki instan.
memulai usaha cuan ki instan
Ocha, saya ini sebetulnya penasaran.
Kenapa berpikir bahwa cuanki itu bisa diinstankan dan juga kenapa cuanki ini yang menjadi produk utamanya Teh Ocha?
Oke, kenapa cuanki bisa diinstankan?
Karena ke satu saya suka cuanki.
Hobi makan cuanki.
Hobi makan cuanki.
Kedua, belum ada nih.
Yang cuanki diinstankan.
Dulu waktu awal-awal. Yang uniknya lagi.
Ketiga, memang si cuanki ini susah didapetin, Mbak.
Kalau si emangnya ditungguin nggak datang.
Kalau nggak ditungguin datang.
Bikin PHP lah.
Jadi gimana caranya si Lakoca ini akan ada di setiap rumah.
Jadi biar bisa dimakan kapan aja dan di mana aja.
Kesukaan Ocha pada cuanki menginspirasi perempuan 29 tahun ini untuk merintis bisnis.
Cuanki instan atau siap saji.
Sebenarnya awalnya Teteh sendiri kemudian berkecimpung di dunia usaha, kemudian memiliki

Perjalanan panjang.
Di orang. Dulu.
Di event organizer.
Ini saya keluar terus. Keluar.
Berarti ketemu orang. Ke luar negeri.
Saya pribadi susah.
Untuk.

Gitu. Mesti bawa aja dari rumah apa kepikirannya dari situ pengen think globally.
Act locally gitu. Pengen membuat makanan tradisional itu jadi mengglobal.
Ini uji coba error dan trialnya juga untuk buat cuanki sampai diinstankan seperti ini itu seperti apa Teh perjalanannya?
Saya tuh nggak bisa masak, tapi tahu makanan enak gitu.
Jadi memang dulu dekat kantor tuh ada cuanki happening di Bandung.
Nah, dari situ, ih ini sambalnya gini, ini gimana ya cara bikinnya?
Ini si siomaynya gini gimana ya? Kok bisa kayak gini?
nyari nyari lah dulu ada mbah google

Di sini aja yuk belajar di sini.
Ada tuh si tukang ini.
Akhirnya belajar 3 bulan apa 4 bulan.
Trial and errornya sampai dari 7 bulan sampai 1 tahun.
Bikin sendiri, akhirnya bisa.
Ocha memberanikan diri untuk keluar dari zona nyamannya.
Dan mengambil resiko berniaga.
Cuanki siap saji yang diproduksinya pun diberi nama Lakoca.
Yang merupakan gabungan dua kata.
Yakni luck berarti keberuntungan.
Dan namanya sendiri, Ocha.
La Cocha memang didirikan dengan harapan.
Agar selalu membawa keberuntungan.
Bagi Ocha dan keluarganya.
Hal ini terlihat dari omset bulanan Lakoca.
4 tahun sejak didirikan.
Penjualan rata-rata 20-30 ribu sebulan.
Dengan rata-rata penjualan range harga Silakoca 12.000.
Ya, alhamdulillah lah kita sudah punya beberapa rumah produksi.
Rumah tinggal, terus kendaraan.
Terus investasi di mesin.
Omsetnya bisa dilihat lah.
Keuntungan cuanki siap saji Lakoca tidak datang secara instan.
Jatuh bangun merintis usaha makanan harus dirasakan Ocha.
Hasil kerja kerasnya selama 6 tahun menjadi event organizer.
Saat itu belum cukup untuk mewujudkan impiannya menjadi produsen makanan.
Untuk modalnya sendiri kan.
Untuk belajar bikin cuangki, beli alat.
Untuk nyoba-nyoba bikin desain segala macam.
Awalnya nih Teteh modalnya dari mana, berapa besarnya nih?
Modalnya dari selama saya, tabungan saya selama kerja selama 6 tahun.
Dan dari orang tua ya.
Dari orang tua. Berapa tuh totalnya kalau dipikir?
5 sampai 10 jutaan.
Awal bikin.

Si siomaynya pas nyampe di customer jamur.

Cuanki Lakoca kini dapat ditemukan di pasar swalayan dan toko oleh-oleh khas Bandung.
Namun sebelum mencapai kesuksesan ini,
Ocha harus bergelut mempromosikan produk andalannya.
Bekal networking selama bekerja dan lingkaran koneksi Ocha di sejumlah komunitas.
Dilihat sebagai lahan basah untuk mempromosikan Lakoca.
Dari situ masuk ke komunitas hijaber gitu.
Untuk memang menambah relasi pertama.
Biar kenal gitu dengan produk saya.
Saya promosi-promosiin ke teman-teman gitu.
Itu promosi berbayar.
Maksudnya teman-temannya Teteh disuruh beli.
Atau jualan ke mereka atau gimana nih?
Oh, enggak, enggak.
Berarti dikasih gratis, promosi gratis.
Berapa bulan ngasihin gratis waktu itu, Teh?
Sekitar 3 bulanan lah.
Berapa banyak setiap bulannya tuh yang dikasih secara gratis?
Saya maksimalin tuh 50 cup.
Berarti bermodalkan 50 cup dikasih gratis.
Itu bentuknya Teteh mempromosikan Lakoca.
Nah, setelah 3 bulan mempromosikan gratis seperti ini,
Langkah yang selanjutnya apa Teh?
Langkah selanjutnya setelah banyak.
Masukan dari teman-teman.
Saya akhirnya memutuskan untuk menjual Lakoca.
Dan masuk ke komunitas UMKM Cimahi.
Nah, dari situ.
Banyak ketemu teman-teman yang memang usahanya udah lama gitu.
Terus pasarnya juga udah berkembang.
Dari situ bertukar pikiran.
Dalam usaha.
Mengenalkan Lakoca ke konsumen.
Ocha juga memanfaatkan teknologi.
Di awal usaha, Ocha memanfaatkan BlackBerry Messenger atau BBM.
Untuk mempromosikan Lakoca kepada teman-temannya.
Dulu masih BBM.
BBM banget ya.
Nggak bisa lah Facebook, itu Twitter.
Dulu lewat BBM.
Kenapa lewat BBM?
Si kontak BBM saya jualan lumayan banyak.
Nah, dari situ banyak yang beli.
Saya jualin lah di sana di Makassar.
Itu kan di airport memang seluruh Indonesia teman-teman saya.
Di Semarang sini saya jualin gitu.
Dalam satu tahun.
Ocha berhasil meningkatkan jumlah produksi Lakoca.
Di tahun pertama,
Ocha memproduksi 600 hingga 2000 bungkus

Memasuki tahun kedua,
Ocha berhasil meningkatkan produksi bulanan hingga 10.000 bungkus.
Hal ini ia lakukan melalui penjualan online dan retail.
Namun dibalik keberhasilan dan popularitas Lakoca,
Ada cerita pahit yang pernah dialami Ocha.
Si siomaynya pas nyampe di customer jamuran.
Dulu udah masuk Twitter ya.
Teh Ocha tahu di-share seperti itu gimana?
Langsung sakit perut.
Memang saya memberikan garansi gitu.
Produk saya tidak akan terulang seperti itu lagi.
Memang itu kesalahan kami.
Kami akan memperbaiki terus gitu.
Dari situ si customernya ya saya ganti lah.
Sempat ngobrol juga sama customer yang nge-share itu?
Dia bilangnya gimana tuh waktu itu? Ya kecewa lah.
Kecewa.
Terus saya memang ganti.
Sama semua customer.
Bahwa produk kita aman.
Setelah si siomay-nya nyampe ke customer jamuran itu.
Dari situ pengalaman banyak banget.
Harus digimanain.
Yang memang sudah kompeten.
Berarti riset sendiri.
Dari satu tempat ke tempat yang lainnya.
Kalau nggak ada permasalahan jamuran,
Pengalaman berharga dari kesalahan yang dipublikasikan oleh pembeli yang kecewa.
Membuat Ocha berani menginvestasikan waktu dan modal lebih.
Demi menjaga kualitas dan kuantitas produksi,
Ia harus merogoh kocek lebih dalam.
Untuk membeli alat pengering makanan.
Alat produksi yang dibeli pun bertambah.
Semua ini ia beli tanpa pinjaman uang.
Keuntungan yang didapat sedikit demi sedikit.
Berubah menjadi mesin.
Tetapi niat Ocha untuk tidak mengambil utang demi permodalan.
Tidak selamanya membuat produksi Lakoca mulus.
Setiap bulan, Ocha harus memproduksi hingga 100 kg bumbu pelengkap.
Dengan beragam varian rasa.
Saat ini demi memenuhi kuota permintaan,
Ocha memutuskan untuk berbagi rezeki dengan UMKM lain.
Kenapa nggak memutuskan untuk memproduksi sendiri nih?
Waktu itu kan sempat produksi sendiri.
Kenapa sekarang malah beralih memberikan kepercayaan kepada perusahaan lain?
Untuk memproduksi bumbu rahasianya Makocha nih?
Pertama, saya juga udah konsekuen ya dengan dan kontrak juga dengan perusahaan itu.
Ya memang ini bumbu rahasia saya.
Tidak boleh di ke mana-manain gitu, nggak boleh bocor ke mana-mana ke satu.
Kedua, efisiensi juga ya.
Karena memang zaman sekarang.
Nyari pekerja tuh susah juga sih Mbak ya.
Di bidangnya gitu.
Selain bumbu, Ocha memberikan kepercayaan kepada pihak lain.
Untuk membuat komponen utama lakoca.
Di tempat inilah cuanki Lakoca diproduksi.
Mereka adalah tetangga keluarga Ocha.
Yang telah berprofesi sebagai pembuat cuanki selama 25 tahun.
Di sini pula Ocha memulai perjalanannya membuat lakoca.
Dari Ishaklah Ocha belajar membuat cuanki.
Kini Ishak menjadi partner usaha Lakoca.
Setiap minggu, Ishak memproduksi 100 hingga 200 kg cuanki lakoca.
Namun yang Anda lihat saat ini bukan cuanki yang diproduksi untuk Lakoca.
Cuanki Lakoca diproduksi dengan cara khusus yang dirahasiakan.
Kalau saya ada trik.
Memang itu risetnya udah cukup panjang juga ya.
Jadi memang akan menjadikan instan tuh kita memang sudah memproses dengan benar gitu.
Nah, di situ sih kita memantau terus produksi di sini.
Agar tidak resepnya dan ide saya itu.
Tidak dipakai gitu untuk orang lain gitu.
Walau bekerja sama dengan kerabat sendiri,
Ocha tetap mengedepankan prinsip bisnis.
Dengan seluruh partner usahanya, Ocha menerapkan kontrak kerja.
Kenapa mesti ada kontraknya?
Bisnis kita selalu berkembang.
Dan semakin hari semakin besar.
Jadi kontrak itu penting bagi saya karena.
Resep dan ide itu memang harus dijaga.
Dan ada payung hukumnya.
dari kota ke kota
bisnis bisa dikembangkan
bisnis menurut ocha lakocha
Satu, berani, jangan takut.
karena dari berani kita akan mendapatkan pengalaman yang sangat berharga
Dari.
other yang lainnya mereka akan terbang

aduknya setelah berjaya ber
Pengalaman berjualan saat duduk di
Keinginan Ocha untuk memiliki usaha.
Dan karyawan sendiri juga didorong fakta bahwa dua adik tercintanya mengalami kesulitan mendapatkan pekerjaan.
Sang anak sulung pun meneguhkan hati dan mendirikan CV Rosalia Jaya, perusahaan yang kini memproduksi Lakoca.
Adik sendiri di bawah saya tepat itu tunarungu.
Tunarungu, kepikiran dulu dia kan udah lulus tuh sekolah.
Jadi sudah orang tua tuh dulu sudah lesin ke mana-mana, menjahit, memasak gitu.
Tapi memang susah gitu.
Jadi akhirnya membantu saya di Lakoca ini, alhamdulillah teman-temannya pun ikut membantu gitu.
Kepikirannya dari adik sendiri sebetulnya.
Tapi adik ngasih masukan, gimana kalau teman saya mau.
Kerja di sini gimana gitu.
Ketika mempekerjakan orang penyandang disabilitas, apalagi tunarungu.
Misalnya kan pasti punya tantangan tersendiri.
Terutamanya pada saat kita training mereka untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan tertentu.
Nah, kalau Teh Ocha sendiri melihatnya seperti apa tantangannya?
Seperti ladang amal untuk saya.
Awalnya Ocha memberdayakan 10 orang tunarungu.
Setelah lama bekerja dan memiliki keterampilan,
Karyawannya memilih bekerja di tempat lain.
Namun Ocha tetap memberdayakan penyandang disabilitas.
Ia yakin akan loyalitas mereka.
Aldi misalnya, telah bekerja untuk Ocha sejak 2000.
Dan telah melalui suka duka membantu Ocha merintis impiannya.
hai apa kabar
Selain melibatkan adik dan kerabat, Ocha turut melibatkan suaminya, Zikri Robi.
Zikri yang berlatar belakang teknik pangan turut membantu Ocha dalam proses penelitian dan pengembangan usaha. Bantuan yang
Ya, jadi kalau istri saya kan visioner, jadi lebih ke arah memang idenya itu kadang-kadang misalkan tiba-tiba lagi main ke tempat mana atau lagi makan di mana.
Atau lagi nonton TV atau lagi baca majalah atau Instagram dan lain-lain, dia tiba-tiba kepikiran untuk satu ide baru, misalkan makanan.
Nah, saya sendiri sebetulnya agak lebih menyeimbangkan di manajemennya, maksudnya kapan si ide itu harus dikeluarkan.
Kapan si ide itu nggak jangan ditahan dulu atau perlu riset.
Sebagai suami istri, Ocha dan Zikri menjadi pendukung utama satu sama lain.
Perjalanan keduanya menjadi pendamping hidup dan bisnis tak selamanya mulus.
Nah, kita sih coba coba bagi dulu ya, maksudnya area.
jadi kita coba bagi dulu ya maksudnya area kerja sama area rumah tangga waktu kerja sama waktu rumah tangga gitu kan

Jadi kita coba maintenance dulu di situ sih. Memang agak awal-awal agak sulit.
Karena awal-awal kan, apalagi awal-awal menikah itu agak sulit untuk memisahkan komponen bisnis dan komponen privacy.
Tapi sekarang-sekarang alhamdulillah udah bisa kita bagi sih waktu sama tempatnya juga.
Zikri menerapkan sistem manajemen elektronik untuk CV Rosalia Jaya.
melalui sistem ini ocha dan suaminya dapat memantau detail percobaan kerja pertama dan ketiga
Produksi dan distribusi Lakoca.
Retailer pun dapat melakukan pemesanan melalui sistem yang dikembangkan Zikri.
Kini ia memiliki tim marketing dan kreatif yang membantunya mengembangkan usahanya.
Apalagi mimpi Ocha sangatlah besar.
Pernah ngebayangin gak sih Teh dengan 4 tahun belakangan ini bisa memproduksi 20 ribu cup setiap bulannya dengan pemasukan seperti ini?
Justru memang ditargetkan.
Ini belum impian saya sampai sejuta cup ya, amin.
Untuk memenuhi impian ini, Ocha dibantu tim marketing yang saat ini fokus melakukan penjualan secara offline.
Kenapa offline lebih masif daripada online?
Mungkin karena Lakoca sendiri dikenal orang sebagai oleh-oleh atau khas dari Jawa Barat.
Yang kedua, orang-orang itu lebih cenderung mereka lebih suka membelinya secara langsung atau cepat gitu.
Karena produk kita sendiri kan udah masuk di retail.
Jadi kadang kita juga mengarahkan orang-orang yang di retail, orang-orang yang di online agar mereka lebih.
Agar mereka bisa mendapatkan produk kami lebih cepat.
Kita arahkan mereka.
Ke modern market terdekat.
Lakoca kini masuk dalam daftar oleh-oleh yang wajib dibeli wisatawan saat berkunjung ke Jawa Barat.
Keunikan Lakoca juga diakui dan diapresiasi sejumlah lembaga.
Pada 2015, Ocha meraih penghargaan wirausaha baru terbaik se-Jawa Barat.
Di tahun yang sama pula, Lakoca mendulang penghargaan Nasional Pangan Award sebagai inovasi pangan terbaik.
Penghargaan paling penting bagi Ocha saat ini.
Adalah pendapat positif yang kerap ia terima dari konsumen setia Lakoca.
Enak sih lumayan buat, kan sekarang lagi musim hujan ya.
Kalau males keluar gitu, jadi lebih apa ya, lebih gampang aja gitu buat nyeduh di rumah gitu.
Apalagi cuaca kan lagi hujan, males.
Terus yang jualan cuanki juga jarang ini kan ke rumah.
Kini.
Ocha tengah fokus mengembangkan produk barunya yang ia namakan Lakolak.
Dengan konsep sama, kolak yang biasa dijual fresh kini dapat dinikmati sebagai makanan siap saji.
Ocha berharap dapat menjadi salah satu produsen makanan instan yang mampu membawa kuliner tradisional Indonesia ke pasar internasional.
Melalui warga negara Indonesia di perantauan, Lakoca kini telah sampai ke negeri jiran Malaysia dan Uni Emirat Arab.
Bisnis menurut Ocha Lakoca, satu, berani, jangan takut.
Karena dari berani kita akan mendapatkan pengalaman yang sangat berharga.
Yang kedua, jangan mendramatisir masalah.
Mengobati diri sendiri jika ada masalah, kalau bukan kita siapa lagi.
Yang ketiga, berkumpul dengan orang-orang positif.
Karena feedbacknya untuk jiwa dan raga kita akan.